Tumben ke sini.
Dia mau buat preskon.
Dan dia ingin membersihkan namanya Putri.
Tenang aja, Clara.
Kalau soal itu lo serahin sama gue.
Gue bakal bikin.
Nolongin kamu dan ngasih kamu kerjaan.
Itu cuma aku.
Atau gini deh, kalau kamu mau.
Aku bakal ngasih kamu pinjaman uang.
Untuk kesembuhannya Arshila.
Sampai dia sembuh.
Kurang baik apa aku coba sama kamu?
Cukup kamu jauhin keluarga aku.
Jauhin aku itu udah lebih dari cukup.
Lo gak akan pernah bisa ngelawan gue, Putri.
Kamu lihat koran ini.
Aku yakin Putri diem-diem di belakang kamu itu dia jadi perempuan gak bener.
Karena aku tahu dia ini lagi butuh uang.
Dan kondisi kamu saat ini itu kamu tuh lagi bangkrut.
Enggak, itu bener, Raja.
Clara, kamu lupa.

aku ada di kejadianmu sekarang

Kalau kamu datang sini mau ngasih kabar soal ini.
Mendingan kamu pergi.
Kamu ngusir aku?
Iya, kamu pergi.
kamu ngusir aku
iya kamu pergi
iya kamu pergi
Aku.
Aku akan mengadakan preskon secepatnya.
Dan aku akan mengkelirkan masalah ini.
Karena aku nggak mau.
Semua orang, apalagi kamu, menghina istri.
Aku
kamu menghina istriku
Kalau kamu pikir aku akan diam aja, kamu salah besar aja.
Aku gak terima kau mencintai putri sebesar itu.
Kenapa kamu gak cerita sama aku?
Maksudnya apa sih, sayang?
Ada berita buruk tentang kamu di media.
Kenapa kamu gak cerita?
Kamu pasti menanggung ini sendirian kan seharian?
Aku gak peduli kok soal berita itu.
Asalkan kamu selalu percaya.
Kalau aku gak akan pernah mengkhianati kamu.
Ataupun aku juga ingkar janji kita.
Tentu saja aku percaya sama kamu.
Aku kenal kamu lebih dari semua orang kenal kamu.
Tapi ini nggak bisa aku biarkan.
Kayaknya kita harus mengadakan preskon untuk membersihkan nama kamu.
Karena ini semua menyangkut keluarga kamu juga kan.
Dan demi kebaikan kamu.
Harus bagaimana?
Pengorbanan.
berjalan tanpa kamu
Jalan.
berjalan tanpa kamu
Kamu.
tumpeng gak sih
Tumben ke sini.
Dan dia ingin membersihkan namanya Putri.
Tenang.
tenang aja clara
kalau soalnya itu lo serahin sama gue
kalau soalnya itu lo serahin sama gue
Gue bakal bikin kejutan.
Pa.
Wah, sebentar deh.
Aku udah tahu papa kenapa nikah sama Lady.
Lebih baik sekarang Papa bulan.

Papa harus lupain masa lalu.
Buka lembaran baru, Pa.
Masa aku dikuliahin sama anakku sendiri soal rumah tangga?
Tahu apa dia soal rumah tangga?
Orang menikah aja belum kok.
Lebih baik aku iyain aja deh.
Supaya tenang semuanya.
Aku
Papa akan coba saran kamu.
Apa masih kurang keras ya aku mukulin diri sendiri?
Maka Dewa gak percaya sama aku.
Aku harus cari cara lain buat ngeyakinin Dewa.
Kamu siap siap ya.
Kita berangkat bulan madu.
Aku gak mau.
Kamu kan sekarang udah resmi jadi istriku.
Makanya kamu kalau curhat tuh jangan macem-macem sama Dewa.
Dewa tuh anakku.
Biar gimana pun juga dia pasti belain aku daripada kamu.
Gara-gara kamu curhat macem-macem.
Dia nyuruh kita bulan madu.
Aku tetep gak mau.

Kamu harus mau lah, Di.
Kalau nggak ntar dia nuduh kita macem-macem lagi.
Aku gak mau.
kita berangkat lady
Teman-teman media, wartawan sekalian.
Saya sengaja mengundang kalian semua untuk mengklarifikasi.
Bahwa berita tentang istri saya itu tidak benar.
Istri saya bukanlah seorang PSK.
Namun dia ada di tempat dan waktu yang salah.
Karena saya sangat mengenal istri saya lebih dari siapa pun.
Saya berani jamin, istri saya bukanlah seorang PSK.
Selamat siang, Pak Raja.
Iya, kenapa, Pak?
Maaf mengganggu konferensi persnya.
Tapi, menurut Mamalia, putri istri Bapak itu adalah salah satu anak asuhnya.
Kalau Pak Raja nggak percaya, saya punya buktinya, Pak.
Ini bukti kalau selama ini Putri adalah anak asuh saya yang paling laris.

Diego.
Ternyata kamu jenius juga ya.
Aku gak nyangka kamu bisa berbuat seperti ini.
Ya, gue emang sengaja.
Ya. Hire Mami Lia itu buat fitnah Putri.
Ya tinggal edit foto dikit, kelar deh.
Jadilah Putri anak kesayangan Mami Lia.
Dengan bukti-bukti dan foto-foto itu.
Raja udah gak akan percaya lagi sama Putri.
Ibu jangan fitnah orang sembarangan.
Istri saya tidak mungkin seperti itu.
Kita ini belum pernah ketemu.
Dan ini baru pertama kalinya kita ketemu di sini.
Dan saya pun juga gak kenal ibu ini siapa.
Aduh Putri, udah deh.
Gak usah soalin gitu depan suami kamu.
Pakai bilang nggak pernah kenal sama saya segala.
Sampai jumpa.